Kamu itu ada apa?
Kenapa mesti teriak-teriak, Laura?
Udah lama ya nunggunya ya?
Oh, enggak kok, enggak lama.
mau pulang bareng triks dan
Gak boleh, gue gak ngizinin.
Pulang bareng Tristan.

Eh, tapi gue gak suka ya.
Lo suka atau enggak terserah lo.
Tristan itu kan.
Bukan pacar siapa-siapa.
Jadi lo gak ada hak untuk melarang gue jalan bareng sama dia.
Lo tuh makin kurang ajar ya.
Kalau ada tangan orang jahat tuh yang nyentuh Opi.
Ih!
Kurang ajar. Gue gak terima.
Makasih ya kamu udah mau baik banget sama aku.
Kamu juga udah mau jalan bareng sama aku hari ini.
Aku juga senang kamu udah berani sama Rene.
Rene tuh emang harus digituin, Pi.
Kamu kenapa?
Sekarang kamu kenapa berubah sih, Bi?
Kalau kamu datang.
Ya aku datang.
Tapi kalau kamu nggak datang ya.
Aku juga nggak.
jemput aku ya nanti jam tujuh malam di kantor
jemput aku ya nanti jam tujuh malam di kantor

Pak.
Makasih ya Pak udah mau nganterin ke rumah.
Kamu jangan sungkan, Rangga.
Justru Om yang harus ngucapin terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah banyak pengertian terhadap Om.
saya permisi pak
Mulai sekarang saya minta kamu perketat mengawasi putri saya, Laura.
Dia sudah tidak ada lagi di penampungan.
Jadi sekarang lo tinggal di sini, Ra?
Lebih bagus kan daripada rumahnya Opi.
Bau, banyak debunya.
Kalau ini sih bagus.
Oh ya, thanks ya.
Udah nganterin gue pulang.
Yaudah deh, ntar lo gue jemput.
jadi lo jangan telat ya
gue nggak mau nunggu
Soalnya gue harus minta izin dulu sama mamanya Raka.
Emang seberapa bandelnya sih tuh anak?
Gue penasaran deh, Ra.
Gue tunggu jam 7.
Lo bakal gue hajar sampai mampus.
Saya meninjau tanah tadi, Pak.
Saya melihat Pak Ronald bersama Rangga.
Kalau boleh tahu, sebenarnya ada hubungan apa Pak Ronald sama anak itu?
Kamu meninjau tanah?
Tanah yang mau Bapak beli untuk dijadikan mal itu, Pak.
Oh, itu tanahnya.
Ya, tapi kan sekarang tanah itu ditinggali oleh Rangga.
Dan dia itu satu-satunya penghuni yang suka menentang dan melawan, Pak.
Kalau menurut saya, Rangga itu sudah melakukan tindakan yang tepat.
Karena sekarang anak saya Laura, dia itu tinggal di tanah itu.
Oh ya, Opi, silakan Pi.
Dia ini adiknya Rangga.
Dia kerja di sini.
Opi ini anak pintar.
Tidak cuma pintar di sekolah, tapi kelakuannya juga sangat baik sekali.
Dia kerja di sini paruh waktu.
Tujuannya adalah supaya bisa membantu anak anak penampungan itu.
Supaya dia bisa merubah semua sikap dan juga sifat yang jelek.
Menjadi seperti Opi dan juga Rangga.
Terus bagaimana kelanjutan kerjasama kita, Pak?
Apakah kita akan terus berlanjut walaupun ada penghuninya?
Oh, kalau masalah itu nanti akan saya atur.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Ya, makasih ya.
Waduh, bisa gawat ini.
Makin sulit saya menyingkirkan Rangga sama Opi kalau hubungan mereka begitu dekat.
Saya harus cari cara lain.
Kamu itu kan baru kerja di sini 2 hari.
Masa sekarang udah minta izin pergi?
Tapi kalau aku nggak datang, nanti aku nggak dianggap cool lagi.
Nanti gak keren lagi.
Saya nggak peduli.
Kamu mau Ratu Cool kek,
Mau ratu cooling down kek.
Atau apa pun saya nggak peduli.
Pokoknya tugas kamu adalah ngurusin anak saya.
Lagian saya juga mau pergi.
Masih nekat juga?
Ya udah, kalau kamu masih nekat mau pergi, lebih baik kamu gak usah lagi kerja sama saya.
Kamu keluar aja.
Saya bisa cari yang lain kok.
Ya udah deh, Bu.
Aku gak pergi.
Saya mau siap-siap.
Kita main di kamar yuk.
Kamu kenapa sih?
Duduknya biasa aja deh.
Kamu kejang-kejang lagi.
Kamu itu ada apa?
kenapa masih gitu gitu teriak teriak laura
Itu.
Makanya ikut aku yuk.
Raka, kamu kenapa, Nak?
Ini mah cuman pup.
Kamu itu gimana sih?
Kayak gitu sih?
No.
Ibu tuh mamanya dia.
Jadi harusnya ibu tuh yang bersihin pupnya dia.
Laura, kamu itu sudah saya gaji.
Tugas kamu itu untuk ngejagain anak saya.
Apa pun yang terjadi dengan anak saya itu udah tugas kamu.
Termasuk bersihin pupnya dia.
Oh iya, satu lagi.
Raka itu sering banget pupup.
Jadi kamu harus sering ganti pampersnya.
Oh, mimpi apa sih aku semalam?
Syukurin lo aku eoin.
Repotin banget sih jadi anak.
Kenapa sih kamu pup?
Bayarnya kecil lagi.
Cepat angkat kakinya.
Dasar setan pocong tuyul.
Iya.
Oh my gosh! I've never seen real poop like
Belum pernah aku lihat kayak gini.
Ya udah cepet.
Ah!